Untuk mengetahui bagaimana keadaan pasukan perdamaian Garuda di Lebanon,
Kita saat ini telah terhubung dengan Kolonel Yayan Sofian.
Yaitu Komandan Satgas Maritim TNI Kontingen Garuda ke-28 UNIFIL di Lebanon.
Oke, selamat pagi Pak Kolonel.
Selamat pagi waktu Indonesia.
Bagaimana kabar pasukan perdamaian di Lebanon?
Pak Yayan, bisa diberikan informasinya kepada kami saat ini nih.
Selamat pagi waktu Jakarta, Kolonel Yayan.
Bisa mendengar suara saya Budi Adiputro Pak di studio Pak?
Ya, bisa mendengar suara saya, Pak? Dari CNN Indonesia, dari studio CNN Indonesia, Pak, di Jakarta.
Pak Yayan, bagaimana sih Pak kabar pasukan Indonesia saat ini di Lebanon Pak terkait dengan misi perdamaian ini Pak?
Ya, kira-kira gimana Pak? Saya mau tanya sebelum tanya suasana Ramadan, saya pengen tanya gimana kabar pasukan Pak? Oh ya, oke.
Tiffany dan Budi di tanah air di Indonesia. Saat ini di Libanon jam 12.
Kita saat ini baru selesai melaksanakan sholat tarawih bersama dengan seluruh prajurit Satgas Maritim TNI Kontingen Garuda 28 UNIFIL.
Terus kemudian kondisi kita berpuasa di sini, alhamdulillah kita dapat melaksanakan ibadah puasa dengan khusyuk.
Walaupun memang pada siang hari udara ataupun suhu di sini di atas 30.
Jadi dari mulai sunrise sampai dengan sunset, waktu maghrib di sini jam 20.
Jadi relatif lebih lama dibandingkan dengan di tanah air dengan suhu yang tinggi.
Dan kita melaksanakan tugas-tugas ataupun sebagai pasukan perdamaian.
Khususnya pasukan perdamaian Satgas Maritim.
Menjamin stabilitas keamanan di area of maritime operation di perairan Mediterania, di perairan Lebanon. Demikian.
Oke, luar biasa Pak Kolonel Yayan.
Ini saya selalu penasaran bagaimana dengan teman-teman di sana yang bertugas.
Bagaimana keadaan teman-teman yang bertugas khususnya dalam menjalani ibadah puasa.
Ibadah di bulan suci Ramadan di tengah-tengah menjalankan misi itu tadi.
Baik, terima kasih. Terima kasih Tiffany dan Budi.
Di tengah-tengah kita melaksanakan tugas sebagai pasukan perdamaian di Lebanon ini.
Dengan situasi dan kondisi yang tadi saya sampaikan bahwa.
Waktu siang di sini relatif lebih lama dibandingkan di tanah air.
Terus dengan musim panas dengan suhu yang tinggi.
Dan tantangan tugas yang harus.
Saya bersyukur kepada seluruh prajurit saya.
Tetap melaksanakan ibadah puasa.
Melaksanakan kewajiban-kewajiban mereka sebagai umat Islam.
Dan bertoleransi dengan agama yang lainnya yang ada di sini juga.
Kolonel Yayan, kalau kita pengen tahu ini.
Banyak sekali pasti masyarakat dan juga pasukan perdamaian TNI yang ada di Lebanon.
Persiapan lebarannya seperti apa, Kolonel Yaya?
Mungkin bisa diceritakan kepada kami nih, Lebaran tinggal menghitung hari.
Oh, baik, baik. Terima kasih.
Untuk persiapan Lebaran tentunya berbeda dengan situasi dan di Indonesia.
Kalau di Indonesia ada ibaratnya setiap tahun itu mudik bersama.
Namun di sini juga banyak warga negara Lebanon yang tersebar di seluruh dunia.
Kembali ke tanah airnya, yaitu di Lebanon.
Cukup meriah di sini.
Dan bagi kita, persiapan-persiapan Lebaran.
Khususnya untuk prajurit Satgas Maritim TNI.
Justru kita makin intens meningkatkan patroli untuk menegakkan.
Menjaga stabilitas di sini.
Dan internal kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan.
Sehingga rasa rindu kita kepada keluarga tercinta yang 7.000 mil terpisah dari sini.
Setidaknya dengan berbagai kegiatan.
dan dengan perkembangan perkembangan perkembangan yang kita laksanakan
Hal tersebut dapat menghibur kita.
Jadi di sini kekeluargaan, kebersamaan betul-betul sangat terasa sekali di antara prajurit prajurit kami.
Oke, Kolonel Yayan, Anda menyebutkan teman-teman di sana terpisah jarak 7.000 mil kurang lebih dari keluarga di Indonesia.
Saya merasakan bagaimana sangat kangennya dengan keluarga Indonesia.
Selain itu apa sih yang teman-teman di sana paling apa ya, dikangenin dari Indonesia?
Misalnya ada masakan atau apa ya, kemeriahan Ramadan juga salah satunya.
Terima kasih. Rasa kangen sebagai manusia itu wajar, ya.
Tetapi bagaimana kita menetralisir, bisa mengendalikan emosi kita.
Kita sebagai prajurit, kita memiliki tugas dan tanggung jawab, apalagi kita ke sini dipercaya oleh negara.
Itu adalah rasa syukur yang begitu besar.
Diberikan oleh rakyat Indonesia, diberikan oleh pimpinan.
Dipimpin berikan oleh Panglima TNI maupun Kepala Staf Angkatan Laut dan sebagainya.
Terhadap kami yang terpilih di sini sebagai pasukan perdamaian.
Sehingga rasa kangen itu jelas. Saya kira wajar ya, kangen dengan berbagai aneka ragam tradisi yang ada di keluarga.
Kita hidup ataupun berkumpul bersama, berangkat ke masjid bersama.
Nah, untuk menetralisir tersebut,
Kita ciptakan situasi kekeluargaan.
Jadi ada kalanya sebagai komandan itu tidak selamanya menempatkan diri sebagai komandan.
Tetapi sebagai bapak orang tua di hadapan anak buah kita, sebagai mitra.
Sehingga betul-betul di sini terasa nuansa kekeluargaannya.
Jadi demikian, sehingga dengan demikian.
Rasa rindu kita terhadap keluarga, suasana dapat terobati dengan kebersamaan di sini.
Baik, Kolonel Yayan, yang terakhir dari saya.
Apa misi yang sedang diemban oleh kontingen Garuda sekarang?
Dan kira-kira kapan rencana untuk kembali ke tanah air nih, Kolonel?
Baik, jadi misi yang sudah diemban sejak keberangkatan kita dari tanah air hampir 1 tahun yang lalu.
Kita sudah melaksanakan yang pertama adalah misi diplomasi.
Jadi misi diplomasi Angkatan Laut hadir di berbagai negara.
Menunjukkan bahwa eksistensi kita, kredibilitas kita, kita memiliki angkatan laut.
Yang bisa menjelajah seluruh penjuru dunia.
Kita juga memperkenalkan tradisi dan budaya keanekaragaman Indonesia.
Terus kemudian diharapkan dengan demikian masyarakat internasional, masyarakat dunia.
Itu mengetahui bahwa Indonesia yang damai, kita memiliki sistem pertahanan yang kuat.
Untuk mempertahankan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Untuk mengamankan berbagai potensi yang kita miliki.
Terus kemudian di sini juga kita bersyukur bahwa beberapa kali kita mendapatkan kunjungan.
Apresiasi dari yang terakhir adalah seminggu yang lalu.
Force Commander Jenderal Luciano Portopolano itu berkesempatan langsung mengunjungi KRI Bung Tomo.
Hal tersebut merupakan suatu kehormatan yang langka diterima oleh Satgas Maritim ataupun kontingen.
Dari mana? Dan beliau menyampaikan kepada kita apresiasi yang begitu tinggi.
Profesionalisme seluruh prajurit telah ditunjukkan dan bahkan beliau menyampaikan bahwa.
Kontingen Garuda Republik Indonesia khususnya Satgas Maritim adalah tulang punggung ataupun backbone.
Dari Maritim Task Force yang ada di sini.
Dan saya mohon doa restunya kepada seluruh masyarakat Indonesia yang ada di tanah air.
Insya Allah kami September kami akan berkumpul kembali dengan.
Keluarga tercinta di tanah air.
Saya kira demikian. Salam Garuda.
Salam Garuda juga. Terima kasih Kolonel Yayan Sofyan juga teman-teman di sana.
Selamat menjalankan ibadah puasa dan juga selamat kembali mengemban tugas negara yang luar biasa.
Semangatnya itu loh.
Membanggakan, padahal di sana puasanya katanya cukup berat, cuacanya panas, kemudian. Iya,
Kangen sama keluarga.
Tapi itu tadi.
Mereka mengemban tugas negara yang begitu mulia.
Mil jauh dari Indonesia, jauh dari keluarga.
Salut untuk rekan-rekan Tentara Nasional Indonesia yang bertugas saat ini di luar negeri sana.
Baik bukan hanya di Lebanon tapi di banyak negara-negara lain di mana pasukan perdamaian PBB terlibat di sana.
Dan juga Tentara Nasional Indonesia terlibat aktif dalam misi perdamaian PBB ini.